Mas, mas, bayar dulu, Mas.
Bayar dulu dong.
Ada apa nih?
Eh, lu bayar dulu, Bang. Jangan lari aja lu.
Lu gak tahu kita anak warrior?
Oh iya, gimana urusan lo sama geng warrior dan geng serigala?
Lo berhasil cegah mereka perang?
Aduh, alhamdulillah ya.
Aku juga tadi sempet eh kok.
Gue.
Sempet takut lo kenapa-napa.
Tapi lo baik-baik aja kan?
Iya, enggak kok.
Itu semua berkat doa kamu kok.
Tadi kan kita baru ketemuan ya.
Tapi kok sekarang aku udah ngerasa kangen banget gitu sama kamu.
Jadi kalau ngeliat mata kamu tuh aku tuh selalu kangen, selalu keinget kamu.
Kamu kangen gak sama aku?
Padahal kita baru aja ketemu ya.
Soalnya dari tadi tuh aku khawatir banget.
Gue takut lo kenapa-napa.
Kamu tenang aja.
Oh iya, nanti pulang sekolah aku jemput kamu ya.
Aku mau bawa kamu ke kafe yang sangat romantis dan makanannya tuh enak banget.
Ya udah. Bye, Reva sayang.
Basi. Kamu tuh basi.
itu gak mungkin
Aku gak bakalan rela kamu punya pacar lagi di luar sana sampai kapan pun gak.
Karena aku yakin banget.
Kamu gak bisa ngelupain aku.
Kamu gak bisa ngelupain aku dan aku gak bisa ngelupain kamu.
Dan kita bisa bertemu di sini karena jodoh.
Jadi gak mungkin kamu punya pacar, kamu bohong.
Pura-pura kali teleponannya.
Kok makin hari makin aneh sih kamu.
Iya, kamu juga aneh semenjak putus sama aku jadi aneh.
Mama gak seneng deh kalau papa itu bicaranya sinis kayak gitu.
Gimana pun juga Adrian itu bakal jadi pacarnya Boy, ngerti?
Oh, kalau untuk urusan itu, Boy kan udah punya pacar, mah.
Dan Papa setuju kok sama dia.
Daripada ondel-ondel kamu itu.
Pak, dia bukan ondel, tapi dia model.
Tolong deh, Pa.
Ih, papa seleranya jelek. Ih.
Udah, begini aja.
Kita serahkan aja semuanya sama Boy untuk ambil keputusan.
Gak bisa, Mama gak setuju.
Pa, kita berdua ini kan orang tuanya si Boy.
Jadi kita harus bisa mengarahkan si Boy supaya si Boy bisa milih cewek yang bener.
Tapi pilihannya Boy udah bener kok, mah.
Tapi kamu yang perlu introspeksi.
Apa kamu udah jadi ibu yang benar belum buat si Boy?
Kenapa ke sana lagi, Pa?
Ya habis ke mana lagi?
Sebel ah ngomong sama papa.
Ngomong sama papa tuh gak pernah beres.
Itu karena kamu gak pernah mau kalah.
Bukannya karena papa yang gak pernah mau kalah.
Papa gak pernah mau ngalah.
Papa, Papa ada yang lupa nih, Pa.
Adriananya masih di depan.
Ngurusin ondel-ondelan.
Senyum, senyum, senyum, senyum.
Lo tau gak?
Tadi tiba-tiba berubah banget telpon gue.
Wah, itu anak nekat banget ya.
Tiba-tiba aja dia bilang gue tuh cantik, mata gue indah, terus dia kangen sama gue.
Gue kayak berasa
Terus dia ngajakin gue ketemuan di cafe romantis.
Oh, syukur ya, Re.
Gue kan belum pernah pacaran.
Terus gue harus gimana?
Ntar tiba-tiba gue tingkahnya aneh-aneh, dia ilfil lagi sama gue.
Kalau jadi cewek tuh jangan yang terlalu jaim-jaim juga.
Boy udah nunjukin tuh kalau dia tuh suka sama lo.
Sekarang ya sedikitnya lo nunjukin juga deh sama boy.
Biar gak boy itu berpikiran kalau lo tuh sok jual mahal atau apalah.
Iya juga ya.
Hampir mati jantungan gue barusan.
Tante, aku pamit pulang ya, Tante.
Kok buru-buru banget?
Kan kita belum dinner sama sama.
Aku kelihatannya om juga capek, boy juga capek, tante juga capek.
Tuh udah nguap omnya.
Ya udah gak apa-apa.
Sering-sering main ke sini ya.
Tadi aku sama Boy juga udah tukeran nomor.
Nanti kita komunikasi lagi ya, Boy ya.
Aduh, tante tuh udah yakin banget.
Kalau kalian sering ketemu lama-lama kalian itu pasti cocok banget.
Gadis seperti kamu belum-belum udah minta nomor.
Gak baik tahu.
Jangan sinis.
Tante aja yang nganterin.
Gak apa-apa, Tante, aku bisa.
Papa dukung kamu sama Reva.
What?
Mas, Mas, bayar dulu, Mas. Bayar dulu dong.
Ada apa nih? Lu bayar dulu, Bang. Ini dia nggak mau bayar. Jangan salah lari aja lu. Lu nggak tahu kita anak baru ya?
Cabut. Macem-macem lo.